Dan korban LPSK menyatakan kerangkeng manusia yang ditemukan di rumah Bupati Langkat nonaktif terbit rencana Perangin Angin merupakan tempat untuk penyiksaan dan penganiayaan berat.
Bahkan hingga menyebabkan kematian terhadap manusia yang ada di kerangkeng.
Hasil investigasi LPSK menemukan data dan fakta termasuk 7 dugaan tindak pidana yang dilakukan Terbit Rencana dan pelaku lainnya.
Jadi motif utama dari pembuatan kerangkeng ya, adalah human trafficking, perbudakan, tindak pidana perdagangan orang.
Jadi keuntungan utama dari keberadaan kerangkeng ini buat PRT adalah mendapatkan pekerja gratis.